Sumba dikenal dengan sebutan Negeri Seribu Bukit karena memiliki wilayah perbukitan luas di beberapa daerah.
Begitu pula dengan Pantai Walakiri.
Objek wisata di bagian sisi timur Sumba ini selalu ramai diburu wisatawan yang ingin berfoto bersama mangrove menari dengan latar matahari terbenam.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Perlahan sang surya mulai menyinari padang savana dari balik Bukit Tanah Rara.
Dari puncak bukit ini, kita dapat melihat panorama matahari terbit di Pulau Sumba.
Pada momen ini, Bukit Tanah Rara ramai dikunjungi wisatawan.
Hamparan savana yang menyelimuti seluruh punggung bukit kerap dijadikan spot foto, terutama saat langit cerah.
Pengunjung pun bisa menikmati udara segar perbukitan sambil menikmati.

Saat musim kemarau, rumput di Bukit Tanarara berwarna coklat keemasan.
Sedangkan pada saat musim penghujan, rerumputan hijau mendominasi bukit di tenggara kota Waingapu.
Tidak hanya matahari terbit, Pulau Sumba juga memiliki lokasi favorit menikmati panorama matahari terbenam.
Berada di Desa Watumbaka, Kecamatan Pandawai, Sumba Timur,
Pantai Walakiri tidak pernah sepi pengunjung.
Keistimewaannya karena pantai ini memiliki mangrove-mangrove kerdil yang kerap diburu wisatawan untuk teman berfoto sejak siang hingga menjelang malam.
Karena mau lihat pariwisata di Sumba karena bagus, apalagi tempat Walakirinya sudah berubah banget.
Oh gitu. Sebelumnya udah pernah ke sini?
Sebelum itu belum pernah, karena baru pertama kali pernah, jadi datang sini untuk foto karena tempatnya sangat bagus.
Dari mana ada wisata ini Walakiri?
Taunya dari keluarga.
Karena pantainya, Pantai Walikir itu bagus dan banyak wisatawan dari luar yang datang ke sini.
Terus yang diincer tuh sebenarnya apa lagi sih selain ngeliat pantainya? Selain pantainya.
Mengambil foto-foto yang bagus, sunset-sunset yang bagus, biar foto kelihatan bagus.
Beberapa saat sebelum matahari turun ke peraduan, pengunjung bisa melihat pepohonan bakau yang meliuk-liuk.
Bak seorang penari pada saat.

Ditambah perpaduan warna langit senja, membuat foto siluet pohon bakau terlihat menarik untuk diabadikan.
Bila Anda berlibur ke Pulau Sumba, jangan lupa siapkan kamera untuk mengabadikan momen matahari terbit dan terbenam.
Serta tempat-tempat cantik yang ada di penjuru pulau. Indrayani Laksmi, Fadli Julian,